Bupati Kabupaten Talaut Sri Wahyumi Manalip Selasa lalu ditangkap KPK dan diperiksa atas dugaan keterlibatan aksi suap untuk beberapa proyek di Kabupaten Talaut.
KPK juga menyita beberapa barang mewah yang diduga sebagai barang suap.
Sepekan sebelum merayakan hari ulang tahunnya yang ke-42, Bupati Talaud Sri Wahyumi Manalip harus menerima kado pahit.
Ia terjerat operasi tangkap tangan KPK atas kasus revitalisasi pasar di Kabupaten Kepulauan Talaud.
Sri Wahyumi diduga bermain mata dengan seorang pengusaha.
Demi suap berupa barang mewah, sang bupati disebut KPK menjualbelikan proyek di kabupaten yang dipimpinnya pada pengusaha itu.
KPK mengamankan Sri Wahyumi beserta lima orang lainnya yang diduga sebagai kaki tangan dan pengusaha pemberi suap.
Barang bukti yang disita KPK terdiri.
Atas dua tas wanita, jam tangan mewah, anting berlian, cincin berlian, dan uang tunai 50 juta rupiah.
Barang-barang yang diduga terkait pula dengan pengadaan barang dan jasa ini bernilai total hingga Rp513 juta.
Sekali lagi KPK sangat menyesalkan peristiwa ini terjadi terhadap kepala daerah yang masih terus terjadi.
Ditambah praktek semacam ini diduga terjadi sejak lama di Kabupaten Talaud.
Sri Wahyumi ditangkap penyidik KPK di kantornya di Melonguane, Talaud.
Selain Bupati Talaut, Sri Wahyumi saat ini juga menjabat sebagai Ketua DPC Hanura Talaud.
Sri Wahyumi sebagai Bupati Kepulauan Talaud selama ini memang dikenal modis.
Menurut KPK, orang kepercayaan Sri, Ben Hur Lalenoh, menyarankan kepada Bernard Hanafi Kalalo.
Selaku pemberi suap agar memberi tas bermerek tersebut supaya Sri merasa senang saat ulang tahun awal Mei.
Ketiganya kini telah menjadi.
Tersangka. Tim Liputan CNN.
Indonesia.
Untuk mengetahui perkembangan kasus ini, kami sudah bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Arman, adakah informasi terbaru terkait kasus dugaan suap yang dilakukan oleh Bupati Talaud Sri Wahyumi ini?
Selamat sore Yuda, mungkin masih belum banyak warga ataupun juga masyarakat.
Mengetahui terkait dengan operasi tangkap tangan yang melibatkan Bupati Talaud Sri Wahyuni Manalip bersama dua orang tersangka lainnya.
Sehari sebelum OTT pertama dilakukan di Jakarta, tepatnya pada Minggu malam tanggal 28 April.
Salah seorang bernama Bernard Hanafi Kalalo yang sudah menjadi tersangka itu melakukan aktivitas belanja begitu.
Di salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta dengan total nilai belanjaan berjumlah 463 juta.
Rp885.000 di salah satu pusat perbelanjaan yang terdiri dari dua buah tas perempuan dan satu jam tangan.
Nah, ini karena jam tangan tersebut belum bisa langsung dibawa oleh Bernard Hanafi Kalalo ini.
Karena dibutuhkan pengukuran dengan tangan atau dicocokkan dengan tangan daripada Bupati Talaud, sehingga terjadi pembicaraan antara Bernard Hanafi Kalalo dengan Sri Wahyuni Manalip atau Bupati Talaud.
Bahwa barang ini belum bisa langsung dibawa dan nantinya akan dijanjikan untuk diserahkan atau dibawa ke Talaud bertepatan dengan hari ulang tahun daripada Bupati Sri Wahyuni Manalip tersebut.
Dan kemudian pada besok keesokan harinya pada Senin 29 April 2019 pukul 22.00 waktu Indonesia Barat, tim penyidik KPK berhasil mengamankan BHK atau Bernard Hanafi Kalalu.
Ini merupakan pengusaha, maksud kami ya pengusaha yang dekat dengan Bupati Talaut.

Sukses Bupati Talaut dan salah seorang sopir daripada Ben Hur Laleno di sebuah hotel di Jakarta.
Kemudian pada subuh harinya pukul 4.00 waktu Indonesia Barat, KPK juga ikut mengamankan anak daripada Ben Hur Laleno di sebuah apartemen di Jakarta.
Sementara besok harinya pada 30 April 2019 KPK juga terbang ke Manado, Sulawesi Utara dan mengamankan salah seorang ketua Pokja bernama Ariston Sasoeng.
Pada pukul 8.55 waktu Indonesia Tengah di Manado dan diamankan uang tunai berjumlah 50 juta rupiah.
Dan pada siang harinya sekitar pukul 11.35 waktu Indonesia bagian tengah, KPK atau tim penyidik KPK juga di sana mengamankan Bupati Talaud Sri Wahyuni Manalip.
Dan keduanya bersama Ariston Sasoeng, Sri Wahyuni Manalip kemudian diterbangkan ke Jakarta untuk menjalani pemeriksaan di gedung KPK.
Adapun Yuda, konstruksi perkara yang saat ini diidentifikasi oleh
yang saat ini diidentifikasi oleh kpk
Selama ini mensinyalir ataupun juga mengidentifikasi adanya komunikasi yang cukup intens antara Sri Wahyuni Manalip, Bupati Talaut, dengan Benhard Hanafi Kalalo selaku pengusaha.
Dan juga Benhur Laleno.
Ketiga orang ini terlihat dan tercium adanya komunikasi yang sangat sering, yang cukup intens terkait pembicaraan sejumlah proyek di Talaud.
Dan juga diketahui adanya pembicaraan mengenai penentuan jenis merek tas yang diinginkan oleh Bupati Sri Wahyuni Manalip.
Sempat disodorkan atau sempat dikasih pilihan merek tas Hermes.
Namun ternyata Bupati Talaud tersebut tidak menginginkan tas tersebut karena sudah dimiliki oleh salah satu pejabat atau bupati perempuan lain yang ada di wilayah Sulawesi Utara seperti itu.
Dan pada pembicaraan bersama BNL dan BHK juga ternyata Bupati Talaut meminta agar supaya BNL atau Benhur Laleno ini mencari kontraktor.
Dibelanjakan atau dibelikan sejumlah barang mewah. Dan pada saat operasi tangkap tangan memang tim penyidik KPK berhasil mengamankan handbag Chanel sejumlah Rp97.360.000.
Kemudian tas Balenciaga senilai Rp32.995.000, jam tangan Rolex nilainya cukup mahal Rp224.500.000.
Kemudian ada anting berlian Adele berjumlah atau senilai Rp32.075.000.
Cincin berlian Adele bernilai Rp76.925.000 dan juga ada uang tunai 50 juta rupiah yang diamankan dari tangan seorang ketua kelompok kerja Ariston Sasoeng di Manado.
Dan akhirnya Sri Wahyuni Manalip, Benhard Hanafi Kalalo dan juga Benhur Laleno, ketiga orang ditetapkan KPK sebagai tersangka dan masing-masing sudah ditahan KPK, yaitu Sri Wahyuni Manalip, Bupati Talaut ditahan di rutan keempat.
Sementara Bernhard Hanafi Kalalo ditahan di rutan C1 dan B.
Ben Hur Laleno ditahan di Rutan Guntur.
Kita kembali ke Yuda di studio.
Terima kasih Arman Helmi untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali, Arman.